Selanjutnya Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Luncurkan layanan pengguna jasa penerbangan dengan teknologi robot Dilo atau Digital Lounge.
Robot Hilo ini mampu berinteraksi dan bisa memberikan informasi kepada penumpang pesawat.
Seperti jadwal penerbangan hingga keterlambatan pesawat.
PT Angkasa Pura II terus melakukan inovasi untuk memberi kemudahan.
Bagi pengguna jasa penerbangan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Seperti yang terlihat pada Selasa siang di Terminal 3 Bandara.
Pihak bandara menghadirkan teknologi robot Dilo atau digital lounge.
Robot Dilo ini mampu berinteraksi dengan penumpang.
Seperti memberi petunjuk seputar informasi bandara.
Baik mengenai jadwal penerbangan maupun tentang keterlambatan pesawat.
Juga dilengkapi dengan tablet gadgets.
Dalam melayani penumpang pesawat secara lebih baik dan cepat.
Kalau robot ini diaktifkan, para pengguna jasa ini bisa menanyakan beberapa informasi di sini.
Itu yang tadi saya sebutkan bahwa petugas customer service-nya jadi kita batasin.
Jadi petugas customer service yang biasa menunggu dengan tingkat aktivitas yang rendah.
Itu kita bisa alihkan untuk tugas yang lain.
Adapun tablet atau gadget yang digunakan para petugas di bandara itu.
Dilengkapi dengan seluruh aplikasi pendukung kerja.
Aplikasi iPerform khusus digunakan oleh internal AP2.
Guna mengakses berbagai sektor seperti komersial, keuangan, operasional,
Serta mengelola aktivitas operasional yang dijalankan oleh grup atau mitra usaha.
Sedangkan aplikasi iMate yang merupakan singkatan dari Mobile Airport Travel Experience.
Dahulu dikenal dengan Indonesia Airport.
Merupakan aplikasi mobile guna memberikan pengalaman lebih kepada penumpang pesawat.
Dalam melakukan perjalanan dari.
Ke bandara udara tujuan.
Turnya, Tangerang, Banten.